Menitipkan agenda-agenda kepada presiden terpilih supaya agenda perubahan itu terlaksana.
Masuk koalisi atau tidak kan nanti kita lihat tanggal 20 Oktober.
Di situ akan terlihat koalisi yang sesungguhnya kayak apa.
Nah, ini yang penting buat PKB hari ini adalah mengakhiri proses kompetisi Pilpres.
Dan menitipkan agenda-agenda kepada presiden terpilih supaya agenda perubahan itu terlaksana.
Pertemuan dengan Prabowo-nya bagaimana, Pak?
Masukan-masukan kita untuk menjadi agenda nasional.
Gus. Tanggapannya tentang ini Pak, Pak Luhut bilang bahwa jangan menghancur orang yang Ya.
Toksit pasti bukan hanya harapan Pak Luhut.
Siapa pun ingin kepemimpinan kabinet yang baik ya.
Jadi bagaimana kriterianya saya kira semua orang juga paham.
Gus, wacana soal presidensial club yang bakalan dilakukan sama Pak Prabowo menurut Gus?
Ya tentu positif dan itu hendaknya bisa lebih produktif.
Sehingga terjadi keberlanjutan dari pengalaman dan kegagalan.
Pengalaman tidak boleh diabaikan, kegagalan jangan diulang.
Jangan pernah kita terperosok pada lubang yang sama.
Sehingga di antara pelajaran-pelajaran yang sudah dilalui bisa menjadi modal.
Gus, tapi kan hubungan Bu Mega.
Dengan Pak SBY ataupun Bu Mega dengan Pak Jokowi kan.
Gus, apakah Presidential Club ini relevan di lapangan?
Karena seiring dengan waktu kan sudah waktunya melupakan perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.